Detik-detik kepanikan warga Tanah Merah Koja, Jakarta Utara saat awal terjadinya kebocoran pipa BBM di Depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara.
Pada Jumat malam lalu terekam CCTV, warga berhamburan keluar dari rumah sambil menutup hidung karena mencium bau minyak menyengat akibat kebocoran pipa BBM.
Berikut kesaksian korban selamat kasus kebakaran depo Pertamina Plumpang.
Saat itu kok napas kayaknya bagaimana ini, kok nggak enak, tenggorokan seperti banyak pasir gitu kan. Jadi saya batalin tuh sholat, saya lihat ternyata ada seperti kabut-kabut gitu. Nah itu napas itu langsung saya mual-mual, saya batalin sholat, saya mual-mual, saya turun, ayo ayo keluar, keluar, keluar.
Anak keluarga saya, saya suruh keluar.
Sebelum kebakaran itu masih belum ada api lah.
Setelah saya udah menjauh baru ada suara Ledakan gitu. Ledakan.